Dua pria kembar dikeroyok massa saat sedang mencari ustadz untuk berobat di Kampung Susukan.
Desa Bojongkokosan, Kecamatan Parungkuda, Kabupaten Sukabumi pada Rabu malam.
Kedua pria warga desa Podokaso Landeuh, Kecamatan Parungkuda ini.
Diketahui sedang menjalani perawatan gangguan jiwa dan dalam pemantauan orang tuanya.
Kejadian ini berawal ketika dua pemuda ini menghampiri saksi mata.
Dan meminta untuk diantarkan berobat ke seorang ustadz di kawasan pesantren Al-Muhtadin.
Sesampainya di rumah Ustadz, kedua pria kembar ini tak bisa menemui sang Ustadz karena sedang tidak ada di tempat.
Tiba-tiba salah satu pemuda itu berkata kasar sehingga terlibat adu mulut dengan saksi mata.
Adu mulut panjang menarik perhatian warga.
Saat mencoba menghindari masa yang berkerumun, kedua pria berusaha lari dan ditangkap oleh warga.
Keduanya sempat dikeroyok oleh beberapa warga dan akhirnya diamankan oleh polisi.
Menanyakan salah satu ustadz yang bisa mengobati atas penyakit yang sedang mereka derita.
Kemudian itu saya antar ke rumahnya, ke rumah Ustadz.
Yang kebetulan pemikiran saya bahwa di sini memang ada ustadz yang suka mengobati.
Hasil pemeriksaan kepolisian, kedua pria ini memang sedang menjalani perawatan gangguan jiwa.
Dan terlepas dari pengawasan hingga keluyuran ke kampung tetangga.
Polisi tidak menemukan satupun senjata tajam dari kedua pria yang dituduh warga akan menyerang seorang ustadz kampung.
Ya, itulah pemukulan itu terjadi kesalahpahaman karena belum mengetahui kondisi kedua belah pihak.
Antara Nuryaman dan Nuryamin ada gangguan.
Kepolisian langsung mengamankan kedua pria kembar ini ke Mapolres Pelabuhan Ratu.
Dan akan menjalani pemeriksaan ahli kejiwaan.
Kasus ini masih dalam penyelidikan Mapolsek Parungkuda, Kabupaten Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.